Dan jika Anda pernah mendengar olahraga sepak bola gajah yang sering digelar di Way Kambas.
Saya udah pernah lihat itu, tapi ternyata di Thailand juga ya ada olahraga gajah.
Tapi agak sedikit berbeda, yaitu polo gajah.
Nah, turnamen polo gajah ini digelar di Bangkok.
Ada sekitar 20 gajah dari Provinsi Surin Timur yang sengaja didatangkan.
Gajah-gajah itu nantinya akan ditunggangi bergantian oleh 10 tim polo manusia profesional.
Menurut para pemain polo profesional, bermain polo gajah bukanlah hal yang mudah.
Hal itu karena tongkat polo yang lebih panjang dan pergerakan gajah yang lebih lamban.
Selain itu, setiap pemain polo harus didampingi seorang pawang gajah.
Biasanya mereka pakai kuda ya.
Turnamen itu digelar untuk menggalang dana bagi pembiayaan proyek konservasi gajah di Thailand.
Menurut panitia, dalam satu pertandingan saja sudah menghasilkan 15 juta baht atau sekitar 5,5 miliar rupiah.
Luar biasa menarik ya.
Gajah. Tapi kalau misalnya gajahnya tidak menyukai ya permainan itu, ini termasuk ke
Abuse terhadap.
Wajah tapi bisa dilatih Desi.
Main bola bisa, polo bisa, barangkali main kelereng nggak bisa dilatih gajah ya.
Ya, demikian CNN Indonesia News Report siang ini.
Dan jangan lupa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam hanya di Transvision.
Jangan lupa untuk menyaksikan kembali CNN Indonesia News Report hari Senin siang.
Dan saya Desi Anwar.